Apalagi Pak? Proses selanjutnya?
Habis pembakaran kita hanyut atau ngelarang.
Belum kita bicarakan sama pihak keluarganya.
Kita berunding sama keluarga proses selanjutnya.
Disampaikan, Pak, yang bisa disampaikan.
Sama Menteri Perhubungan, sama Pak PJ juga sudah.
Kalau pengungkapan kasus ini masih ada yang ingin ada ganjalan atau gimana?
Tidak ada, mudah-mudahan polisi akan membuka semua hasil proses. Saya.
Saputro. Saksikan program-program Kompas.